Pesta Rakyat Ganjar Pranowo kembali memeriahkan Kota Bekasi pada Minggu 3 September 2023.
Festival musik yang berlangsung di lapangan multiguna yang dihadiri ribuan warga tersebut.
Dimeriahkan penampilan dari NDXAK, Kuburan Band hingga OMOOMS.
Kota Bekasi kembali dimeriahkan Pesta Rakyat Ganjar Pranowo pada Minggu 3 September 2022.
Festival musik yang digelar di lapangan Multiguna, Kota Bekasi, Jawa Barat ini.
Berhasil menghipnotis ribuan pasang mata dari para pengunjung yang berasal dari kota Bekasi dan sekitarnya.
Konser yang berlangsung meriah ini semakin komplit dengan penampilan memukau dari NDX AK.
Kuburan Band, The Bataks Band, dan OM PMS.
NDXAK turut membawakan sebuah single yang baru mereka rilis.
Yaitu Banteng Metu Kandang dalam pesta rakyat kali ini.
Selain konser musik, Pesta Rakyat Ganjar Pranowo ini juga menawarkan pengalaman berbelanja yang unik di pasar rakyat.
Ratusan UMKM dari berbagai sektor seperti kuliner, fashion, kerajinan tangan, dan lainnya.
Menawarkan produk-produk berkualitas dengan harga terjangkau.
Acara ini juga menyajikan door prize menarik yang membuat pengunjung semakin antusias.
Berbagai hadiah seperti barang elektronik, voucher belanja, dan produk dari UMKM lokal yang menjadi daya tarik tambahan bagi para pengunjung.
Ketua Umum Sahabat Ganjar Gus Nahib Sodik menyampaikan,
Ungkapan terima kasihnya kepada warga Bekasi yang sudah hadir dan ikut mendoakan Ganjar Pranowo.
Terima kasih warga Kota Bekasi.
Yang telah mendoakan Pak Ganjar menjadi presiden di tahun 2024.
Tak tanggung-tanggung 50.000 orang warga masyarakat Kota Bekasi mendoakan Pak Ganjar.
Mudah-mudahan Allah mengabulkannya. Terima kasih warga Kota Bekasi.
Melalui acara spektakuler ini, Sahabat Ganjar berharap warga Kota Bekasi yang telah mempersatukan tekad dan semangat.
Bisa terjaga hingga kontestasi Pilpres 2024 mendatang.